Oke, untuk penyewaan ini di tanggal 31 Januari 2023, yaitu untuk kantor dan untuk tempat tinggal.
Ya, emosi yang pertama pasti. Iya, saya dan keluarga luar biasa lah, ini sebagai ujian lah, hikmah.
Kita melakukan pemeriksaan terkait dengan keterangan bahwa benar tersangka ini menyewa.
Rumah dimaksud, kita ingin menguak lebih dalam terkait dengan fakta peristiwa yang terjadi di sana.